Sementara itu, pelari internasional Lalu Muhammad Zohri akhirnya bisa pulang melihat kondisi keluarga dan kampungnya.
Di Dusun Pansor, Kecamatan Pemenang, Lombok Utara yang luluh lantak akibat gempa.
Bersama rombongan dan Bob Hasan, Zohri tampak kaget melihat rumah barunya yang masih berdiri tegak.
Setelah direnovasi oleh anggota Korem 162 Wirabakti.
Lalu Muhammad Zohri, pelari internasional asal Dusun Pansor, Kecamatan Pemenang, Lombok Utara.
Akhirnya bisa pulang melihat kondisi keluarga dan kampungnya pada Jumat siang 31 Agustus ini.
Setelah dilanda gempa.
Bahkan beberapa menit menjelang kedatangannya, gempa dengan magnitudo 5,1 sempat mengguncang Lombok.
Zohri disambut oleh keluarga dan kerabatnya, serta warga sekitar, juga Danrem 162 Wirabakti.
Bersama Ketua Pengurus Besar Persatuan Atletik Seluruh Indonesia, Bob Hasan dan rombongan.
Zohri langsung menuju rumahnya yang sudah direnovasi oleh jajaran Danrem 162 Wirabakti.
Zohri tampak kaget dan kagum, sebab rumah yang dahulu kecil berdinding gedek.
Dengan lantai tanah kini berdinding kayu dan berkeramik putih. Rumahnya bagus, Om. Rumahnya bagus.
Sementara itu Bob Hasan yang menemani kepulangan Zohri.
Menyerahkan polis asuransi kepada Zohri dan dua saudaranya.
Sohri. Karena dulu kan dia mau pulang ke sini aja, mau lihat rumahnya sama kakaknya.
Selamat apa enggak?
Saya bilang nggak usah, nanti kita yang ngatur di sini.
Nah, kan udah beres rumahnya.
Rumahnya udah kita perbaiki, rumah kakaknya juga udah kita perbaiki. Ya.
Rencananya Zohri akan tinggal di rumahnya sampai 9 September nanti.
Kemudian ia bersama tim atlet Asian Games yang lain.
Akan beribadah umroh pada November mendatang sebagai hadiah dari Bob Hasan.
Lalu Rahmat Juniadi.